Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK akan kembali memanggil Setya Novanto sebagai tersangka.
Kasus korupsi KTP elektronik pada Rabu 15 November mendatang.
Surat pemanggilan pun sudah disampaikan pada Ketua DPR RI tersebut.
Hal ini adalah untuk pertama kalinya Ketua Umum Partai Golkar tersebut akan diperiksa sebagai tersangka.
Sejak kembali ditetapkan oleh KPK Jumat pekan lalu.
Meski sebelumnya Setia Novanto sudah berulang kali mangkir dalam pemeriksaan.
Hingga saat ini KPK belum mengagendakan penahanan ataupun penjemputan paksa.
Kepada politisi yang kini juga menjabat sebagai Ketua DPR RI tersebut.
Dan tadi saya juga dapat informasi bahwa pada hari Rabu minggu ini.
SN akan dipanggil sebagai tersangka dalam proses penyidikan yang sudah dilakukan.
Ya, surat panggilan sudah kita sampaikan minggu lalu, tentu pemanggilan secara patut sudah dilakukan.
Kita harap yang bersangkutan mematuhi aturan hukum dan memberikan contoh yang baik.
Sebagai pimpinan lembaga negara untuk bisa datang pada proses pemeriksaan.
Di institusi penegak hukum termasuk KPK.